Tuyul mah kecil.
Kalau mereka ke sini,
Pasti ada motornya Indra dong di depan.
Gini, bukan apa?
Ada apa, Ma?
Mina khawatir, Kang.
Ada yang aneh dengan teleponnya Indra.
Mungkin karena HP baru.
Ini kan HP Mama.
Bukan HP Indra.
Tadi Indra telepon Minah.
Kok Indra sama Indri?
Belum pulang juga ya, Ma?
Iya mah, aneh.
Indri mau dijemput Indra.
Akang ke masjid dulu, Mak.
Thank you.
kecel lebih frau
kecel lebih frau
Indra sama Indri mana?
Mama nanyain Indri.
Mama tuh kenal suara kamu.
Kenal juga suara Indri.
Indri lagi di kamar mandi.
Ngapain dia di kamar mandi?
Buang air kecil mah maksudnya.
Kenapa HP-nya Indri nggak aktif?
Baterainya habis, mah.
Kalian bener gak apa-apa kan?
Ya udah.
Ini udah maghrib loh. Kalian cepet pulang ya.
Kakak, kita telepon Oma. Siapa tahu Indri pulang ke rumah Oma.
Nanyanya gimana? Pakai strategi salah nama lagi.
Ya enggak lah.
Yaudah buruan ya.
Ayo ke Oma.
Mat, lu bener mau nyalonin diri jadi ketua
Dengar ya. Mulai sekarang Rois yang ngajar.
Semua pengumuman Royce yang umumin.
Semenjak gua tinggalin masjid kacau balau.
Saf sholat juga harus diatur.
Yang badannya kecil.
Lo tunggu sini ya.
Nanti kalau mama telepon bilang OTW.
Indri sama Indra.
Ada di sini, Oma.
Enggak.
Enggak.
Apa? Mereka jalan.
Sekarang belum.

Tuyul mah kecil.
Kalau mereka ke sini?
Pasti ada motornya Indra dong di depan.
Gini, bukan apa?
Mereka jalan kaki.
Si Indri tuh ke mana?
Dra, ngapain lu di sini?
Ini rumah oma saya.
Bang Mamat, Ndra.
Bang Mamat yang saya kenal.
Situ jangan ngaku-ngaku deh.
Ini Bang Mamat, Ndra.
Gua dibotakin gara-gara nyak lo.
Iya, Indra kenal.
Indra itu lagi ditugasin Oma buat dengerin suara aneh.
Makanya Bang Mamat pergi.
Kalau Bang Mamat di sini terus suaranya nggak muncul.
Gimana tuh suara tuyul?
Ya kagak tahu.
Makanya gue penasaran.
Udah Bang Mamat pergi.
Tahu Bang Mamat di sini, Bang Mamat diomelin sama Oma.
Makanya udah ngomong.
Ada apaan lagi sih Bang Mamat?
Ndra, kalau lu udah denger suara tuyul, kasih tahu gue ya.